Sementara itu Ibunda Jokowi, Sudjiatmi Notomiharjo mendadak bak artis ketika Jokowi unggul dari Prabowo versi quick count.
Pasalnya relawan yang terus mengalir ke posko pemenangan Jokowi yang berada di sebelah rumah Ibu Sujiatmi tak berhenti mengajaknya selfie.
Sujiatmi Notomiharjo tidak kelihatan lelah melayani permintaan swafoto sejak Rabu sore hingga malam.
Tidak ada satupun relawan pemenangan Jokowi yang ditolaknya untuk selfie.
Usai foto, ia mempersilahkan tamu-tamunya menikmati hidangan.
Ia juga tidak berkeberatan memenuhi keinginan seorang relawan yang bernazar akan memotong jenggotnya bila Jokowi menang.
Atas keunggulan anaknya, Sudjiatmi mengaku senang dan berharap Jokowi memenangi Pilpres 2019.
Hingga Rabu malam, Sudjiatmi mengaku belum berkomunikasi dengan Jokowi.
Meski demikian, putranya ini.
Sudah meminta restu saat pulang ke Solo saat masa kampanye lalu.
Kini Sujiatmi berharap jika Jokowi benar-benar melaju untuk kedua kalinya sebagai presiden,
Semoga Indonesia lebih maju dan makmur lagi.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Solo, Jawa Tengah.
Good Morning masih bersama Anda ya.
Tadi sebelum jeda kita sudah lihat ada informasi bahwa semenjak dinyatakan unggul sementara versi quick count.
Ini ibunda dari Joko Widodo yang berada di Solo, Jawa Tengah terus didatangi oleh para relawan.
Dan jadi artis dadakan gitu ya.
Semua pengen selfie sama Ibu Sujiatmi.
Saya juga pengen nanti kalau bisa ketemu.
Iya, saya juga pengen gitu ya.
Nah, kira-kira kalau pagi ini nih, hari ini nih, masih ramai gak kira-kira ya didatangi oleh para relawan?
Oke, kita langsung saja berbincang dengan Ibunda dari Joko Widodo, Ibu Sudjiatmi Notomiharjo yang berada di Solo, Jawa Tengah.
Selamat pagi, Ibu.
Oke, Ibu, itu yang di sebelah-sebelahnya mungkin Ibu bisa kenalkan dulu siapa saja, Ibu?
Ya, sebelah kanan saya yang ini Iit Srianti ini anak yang nomor 2.
Terus yang kiri saya ini Idayati, anak yang nomor 3.
Terus kanan kayak kanan saya lagi Titik Ritawati, anak yang keempat.
Oh, jadi ini semuanya adik-adiknya Bapak Jokowi begitu ya?
Ya, tiga semuanya adiknya Jokowi, Mas.
Wah, adiknya perempuan semua ya.
Iya, empat cowoknya satu.
Pak cowoknya satu ya, Pak Jokowi paling ganteng selain Bapak begitu ya.
Kemarin katanya kan ramai, kalau hari ini gimana?
Udah datang belum Bu relawan-relawan yang mau foto selfie sama Ibu?
Ini belum, Mbak.
10 katanya mau ada lagi dari Srikandi apa dari Icon apa tadi.
Tadi malam saya sudah pesen mau datang jam 10.
Di rumah bagaimana? Ibu kan pasti kemarin menonton quick count ya Ibu ya.
Terus begitu nama Pak Jokowi diunggulkan begitu.
Bagaimana Bu kegembiraan di sana?
Ya sama senang semuanya, gembira semuanya.
Saya dan adik-adiknya, semuanya cucu-cucu, semuanya senang semuanya.
Terus Bapak Ramai sekali, Mas.
Terus Pak Jokowi sudah menghubungi Ibu belum?
Belum, ini belum, Mas.
Kapan, Bu, terakhir ngobrol-ngobrol sama Pak Jokowi?
Lewat telepon mungkin.
Kapan terakhir ngobrol-ngobrol sama Pak Jokowi lewat
Itu pas hari Sabtu sore itu loh, Mbak.
Mau debat dan malamnya mau umroh itu minta doa restu dan mau pamit umroh.
Oh, jadi sudah sempat menghubungi Ibu ya sebelum umroh kemarin, begitu Bu ya?
Ye, sudah, sudah, sudah, Mas, sudah.
Ibu, dengan sekarang ini ya Bu ya, apa namanya, Pak Jokowi diunggulkan versi quick count begitu.
Apakah apa pesan-pesan Ibu untuk Pak Jokowi?
Kalau Pak Jokowi belum menghubungi Ibu, mungkin Ibu bisa sekarang bicara dengan Pak Jokowi begitu.
Apa pesan-pesannya Ibu?
Ya, pesan saya semoga kalau nanti jadi yang kedua kali ya semoga kerjanya lebih keras lagi, lebih maju lagi, semoga negaranya lebih makmur lagi.
Masih dinantikan memang ya versi resmi dari KPU. Kalau kemarin malam Pak Jokowi.
Masih, masih. Bilang,
Masih panjang begitu ya Bu, Pak Jokowi bilang untuk para pendukungnya tahan dulu, tenang dulu.
Nah, kalau Ibu Sujiatmi sendiri nih melihat relawan yang datang, terus mereka ada yang nazar potong kumis lah, jenggot lah karena merasa Pak Jokowi menang.
Ibu, apa yang dikatakan kepada relawan, Bu?
Gimana ya, Mbak, belum selesai perhitungannya ya saya betulnya ya nanti-nanti dulu, tapi kok tadi malam ya ada yang maksa-maksa gunting jenggot itu.
Sudah nazar begitu ya Bu ya.
Bu, kalau Pak Jokowi itu sebenarnya di mata ibu dan adik-adik seperti apa sih, Bu, sehari-harinya?
Oh ya, Jokowi itu dengan.
Adik-adiknya terlalu sayang sekali dengan adik-adiknya, memperhatikan sekali mulai dari dulu, Mas, sudah.
Gak pernah berantem ya, Bu, berarti ya, Bu, ya?
Oh enggak, cowok sendiri harus jadi teladan adik-adiknya cewek-cewek ini.
Gimana bentuk perhatiannya seperti apa, Bu? Tolong ceritakan sama kita semua.
Dulu masih sekolah-sekolah itu dipilihkan sekolahnya.
Udah semuanya itu Jokowi yang ngurus adik-adiknya.
Sampai sekarang ini.
Semuanya masih dia memperhatikan sekali.
Setelah kemudian kemarin jadi presiden untuk yang kali pertama, begitu ada perubahan nggak? Makin sibuk, jarang ketemu, dan macam-macam.
Ya, meskipun jarang ketemu, tapi komunikasi terus berjalan, Mas.
Kalau dia longgar pasti telepon.
Kalau tidak telepon, saya yang telepon.
Masih terus biasa komunikasinya.
Iya ya Bu ya, semua komunikasi jalan, bahkan katanya Ibu juga puasa, doa nggak putus ya Bu?
Oh, udah putus, Mbak. Ini 4 hari saya juga puasa ini. Ini masih puasa saya.
Oh, masih puasa untuk Bapak Jokowi begitu Pak, Ibu ya?
Mulai hari Senin itu saya puasa sampai sekarang.
Bu, sudah ada rencana belum Bu Pak Jokowi mau mampir ke Solo, ke rumah?
Belum ada, Mbak, ini belum ada, belum komunikasi ini pas ini.
Tapi pulang umroh itu sudah.
Orang umroh itu sudah komunikasi lagi, katanya di sana gini-gini, masuk Ka'bah itu sudah cerita-cerita banyak, panjang lebar.
Tapi ini belum, ini setelah perhitungan ini belum.
Oke, baik Ibu, terima kasih banyak Ibu atas waktunya. Salam juga untuk adik-adiknya Bapak Jokowi nih. Beruntung ya punya kakak seperti Pak Jokowi ya.
Iya ya, sudah kumpul-kumpul bersama keluarga, kompak sekali. Terima kasih Ibu Sujiatmi, sehat selalu Ibu.